Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam, sayang. Kamu di mana, Nak? Fadil lagi di rumah sakit, Ma. Oh, kamu juga ke rumah sakit, ikut ngejemput Tovan.
Taufannya udah ada di rumah nih. Enggak, Ma. Fadil di rumah sakit lain. Fadil lagi bawa Kamila, Ma. Kamila? Halo, Assalamualaikum, Tante. Waalaikumsalam, Alena. Alena ada di mana sekarang? Alena lagi di kantor, Tante. Ada apa ya? Oh, Alena nggak ikut ke rumah
Sakit. Ke rumah sakit? Memangnya ada apa, Tante? Loh, hari ini kan Tovan pulang. Om sama Ana lagi jalan ke sana ngejemput Tovan.
Kamu nggak ikutan jemput Tovan? Benar, benar kamu mau meninggalkan Taufan demi Eyang. Kalau memang Eyang mau Alena nggak berhubungan lagi.
Lakuin semuanya buat Eyang.
Bisa, Tante. Soalnya kerjaan Alena lagi banyak banget. Oh ya udah, Tante pikir kamu ke rumah sakit. Nggak apa-apa Alena, kalau kamu nggak sempet, ya udah nggak apa-apa. Iya, Tante, maaf ya. Kalau gitu Alena langsung ke rumah aja ya. Tante ada pesta kecil untuk menyambut kedatangannya Tovan. Ini Tante lagi beres.
Oh, begitu ya, Alena.
Iya, Tante ngerti.
Pengacara seperti kamu pastinya sibuk sekali.
Mudah-mudahan Taufan juga bisa ngerti ya.
Tapi Alena, Tante minta hari Sabtu kamu bisa luangkan waktu.
Itu ada apa lagi ya, Tante?
Itu lebih penting, Alena.
Karena hari Sabtu Tante mau bikin syukuran.
Untuk menyambut kepulangannya Tovan.
Dan kamu harus datang ya, Alena.
Jangan lupa ajak papa sama eyang kamu datang ke sini.
Ya, siapa tahu aja bisa bicarain tentang pertunangan kamu dengan Tovan.
Alena harus datang sama keluarga Alena ya.
Alena usahakan ya, Tante.
Terima kasih ya.
Sampai hari Sabtu, Alena.
Ini kan Alena lagi jam istirahat.
Jadi kan antar Eyang ke dokter buat periksa tensi Eyang?
Jadi dong, Eyang.
Sampai separah itu, dok?
Kenapa Kamila harus mengalami semua ini ya Allah?
Tolong bicarakan hal ini dengan Bu Kamila.
Bicarakan dengan kepala dingin.
Tidak dengan emosi.
Hanya bapak sama ibu yang bisa memutuskan.
Mengambil tindakan apa.
Mengeluarkan bayi atau tetap mempertahankan kandungan itu.
Ini suratnya, Pak.
ini suratnya pak
Bukan saya ingin menakut-nakuti, Pak.
Tapi untuk tindakan yang kedua,
Akan sangat beresiko tinggi untuk Bu Kamila.
Berapa tensi saya, dokter?
Jadi, ibu harus mengatur pola makan ibu.
Taufan ada nggak ya di ruangannya?
Enggak, enggak, enggak.
Enggak, aku nggak boleh ke sana.
Aku udah memutuskan untuk meninggalkan Tovan.
Kak Taufan, Alenanya ke mana?
Masa sih, Kak, sesibuk itu sampai nggak bisa jemput kakak?
Dorong kursi rodanya bisa lebih cepat lagi, Pak.
Taufan pengen cepat sampai rumah.
Kamu udah gak sabar ya mau makan masakannya mama.
Oke, Papa akan lebih cepat.
oh dan nanti di jalan papa kan ngebut
Eyang bikin kaget aja.
Ngapain kamu di sini?
Ini Alena tadi dari toilet, Eyang.
Bener kamu dari toilet?
Bukan habis nemuin Taufan di ruang VVIP.
Iya benar kok, Eyang.
Lagian nggak mungkin.
Karena Alena udah janji nggak akan berhubungan lagi sama Taufan.
Eyang nggak usah khawatir.
Lagian Taufan udah keluar kok.

dia juga sangat berharga
dia juga sangat berharga
dia juga sangat berharga
dia juga sangat berharga
dia juga sangat berharga
dia juga sangat berharga

Kami juga bingung harus melakukan apa.
Karena baik kondisi ibu dan bayi yang ada di dalam kandungannya sangat memprihatinkan.
Dalam kondisi seperti ini, bayi itu terpaksa harus dilahirkan.
Tapi yang jadi permasalahan, kondisinya tidak memungkinkan karena berat bayi hanya 500 gram.
Dan kami khawatir bayi tidak dapat bertahan hidup di luar.
Tetapi kalau tetap dibiarkan di dalam perut ibunya, bayi
bahasa perlawanan ruhe bahasa lewis sabar bisnis dan pembunuhan maksimal
Membahayakan nyawa Ibu Kamila sendiri, Pak.

Silakan Anda berdua yang memutuskan.
Untuk mengambil tindakan apa.
Atau tetap menahan kelahiran itu.
Nanti aja itu tadi Tante potong sedikit-sedikit.
Selamat datang, sayang.
Selamat kembali ke rumah ini ya, Taufan.
Kami semua senang.
Taufan juga bahagia bisa pulang lagi ke sini.
Bisa ketemu mama.
Dan juga Kamila, Pa.
Thank you.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Ngapain?
Ngapain sih masih nanya-nanyain Kamila?
Tadi Fadil menjemput Kamila supaya datang ke sini.
Tapi kok sampai sekarang belum datang juga?
Ya.
Sebentar ya sayang ya.
Kamu di mana, Nak?
Fadil lagi di rumah sakit, Ma.
Oh, kamu juga ke rumah sakit?
Ikut ngejemput Tovan.
Taufannya udah ada di rumah nih.
Fadil di rumah sakit lain.
Kamila kenapa, Fadil?
Kamila mengalami pendarahan, Ma.
Ya Allah, Fadil.
Terus sekarang keadaannya Kamila gimana?

Mila nggak apa-apa kan? Cucu Mama nggak apa-apa kan, Fadil?
Sekarang Kamila dalam ruang perawatan, Ma.
Dia masih belum sadar.
Tolong sampaikan ke Taufan ya, Ma.
Fadil nggak bisa pulang sekarang.
Soalnya Fadil mau temenin Kamila, Ma.
Fadil minta maaf karena nggak bisa menyambut Taufan.
Kalau gitu Mama ke sana.
Ya, Mama pengen nengokin Kamila, Fadil.
Mama pengen tahu kondisinya Kamila.
Enggak, Ma. Enggak usah, Ma.
Biar Fadil aja yang di sini.
Kasian Taufan, Taufan baru datang.
Lagi pula, dokter di sini 24 jam kok, Ma.
Jadi kalau terjadi apa-apa sama Kamila,
Mama di rumah aja.
Ini kepulangan Taufan setelah 5 tahun.
Jangan malah bikin Taufan kecewa, Ma.
Iya sih, Fadil.
Fadil, kamu harus jaga Kamila yang baik ya.
Kalau ada apa-apa langsung kasih tahu Mama ya, Fadil.
Buka pintunya, Ma.
Cepat minum, Mila.
Ngapain kamu ke sini?
Masih punya muka kamu berdiri di hadapan saya.
Pergi kamu dari sini.
Dasar perempuan murahan.
Tante pernah punya banyak salah sama kamu.
Ya Allah, tolong selamatkan Kamila.
Taufan, Kamila dan Fadil nggak bisa datang.
Karena Kamila masuk rumah sakit ada masalah sama kandungannya, Nak.
Kalau gitu, kita harus ke rumah sakit sekarang, Ma.
Taufan, hari ini kan hari kepulangan kamu.
Jadi biar Fadil aja yang jaga Kamila di sana.
Lagi pula Kamila itu dia.
Memangnya Kamila kenapa, Pa?
Kamila itu dia.
Dia terlalu lelah.
Makanya kandungannya jadi seperti itu.
Papa masih ada kerja lain.
Papa seperti menyembunyikan sesuatu.
Ada yang ingin Papa sampaikan tadi.